Nasib warga negara Indonesia yang menjadi ex-simpatisan kelompok radikal ISIS di Suriah menjadi polemik.
Pemerintah melarang para WNI kembali ke NKRI demi mencegah paham radikal masuk ke tanah air.
Namun di sisi lain, pasca runtuhnya pertahanan terakhir ISIS, nasib WNI yang ingin kembali memeluk NKRI pun jadi persoalan.
Melihat dari berbagai sisi, apakah penolakan kembalinya WNI ex-ISIS ke Indonesia melanggar hak asasi manusia? Kami bahas selengkapnya dengan narasumber kami malam ini.
Di sebelah kiri saya ada Khairul Anam, komisioner dari Komnas HAM.
Cak Anam, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami dan juga kami sapa melalui sambungan telepon.
Ada Syahrul Munif, mantan kombatan dari ISIS.
Mas Syahrul, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Kami juga nanti mengundang akan bergabung Prof Hikam yang merupakan analis politik dan juga intelijen.
Mungkin kita Mas Syahrul terlebih dahulu.
Mas Syahrul, ini melihat dari kacamata Anda sebagai ex-kombatan dari ISIS sendiri.
Bagaimana Anda melihat jumlah warga negara Indonesia yang ada di kamp pengungsian ex-ISIS di sana?
Apakah jumlahnya memang ada sejumlah 689 orang, ada sebanyak itu?
Ya, kalau menurut saya pas saya berada di Suriah tahun 2014, itu sekitar ada 300-an ya, pada saat itu.
Mungkin setelahnya itu akan banyak bertambah.
Bisa jadi kalau sekarang jumlahnya antara 600-an lebih itu memang saya kira itu valid, Mas.
Syahrul, kemudian bagaimana Anda pada saat itu bisa kembali ke Indonesia?
Dan apakah dengan saat ini ISIS sudah runtuh pertahanan terakhirnya di sana,
Ada kemungkinan mereka bisa mendapatkan swadaya begitu, bisa kembali ke tanah air seperti yang Anda lakukan?
Jalur mana yang Anda gunakan pada saat itu?
Ya, jadi pas saya pengen pulang itu beberapa, karena saya tidak pergi ke Suriah, misi kemanusiaan.
Jadi pas saya ada kekecewaan sama.
ISIS yang menurut saya ada beberapa hati nurani saya tidak sepakat gitu ya.
Saya berusaha bagaimana untuk bisa segera pulang kembali ke Indonesia.
Saya berusaha mengambil paspor dari pemerintahan Daulah pada saat itu dengan beberapa argumentasi.
Tentunya pemerintah Daulah saat itu melarang saya untuk kembali ke Indonesia dengan beberapa argumentasi.
Kalau di Suriah saat itu membutuhkan banyak pasukan.
Butuh banyak orang untuk berjuang dan berjihad menegakkan daulah Islam di sana.
Akan tetapi karena saya kecewa dan tidak sesuai visi misi kehidupan saya, Daulah Islam.
Maka saya tetap akan berjuang bagaimana bisa pulang.
Nah, di sinilah puncak ujian saya di sana.
Tentunya dengan beberapa argumentasi yang paling kuat adalah.
Bagaimana saya meyakinkan pemerintah Daulah itu dengan cara keluarga saya.
Istri dan anak saya dan beberapa tanggungan yang di Indonesia bisa saya selesaikan dan bisa saya boyong untuk pergi ke Suriah.
Itu salah satu alasan yang membuat pemerintahan ISIS saat itu bisa memberikan paspor saya bisa pulang ke Indonesia. Itu.
Itu cara saya untuk bisa mengambil paspor dan bisa pulang, Mas.
Kalau Anda ada di sana, Mas Syahrul.
Saya di Suriah.

Proses Anda meminta paspor sampai akhirnya Anda bisa kembali ke Indonesia itu dalam waktu 7 bulan tersebut atau lebih lagi?
Saya sekitar satu bulan itu proses untuk bisa mengambil paspor dengan beberapa cara dan beberapa strategi menurut saya gitu, Mas.
Apakah menurut analisa Anda
banyak yang mengambil paspor
Yang seperti Anda merasa ada ketidaksesuaian apa yang dijanjikan sebelumnya dengan paham ideologi ISIS setelah mereka dibandingkan dengan pada saat mereka tiba di sana?
Kalau menurut saya mungkin itu apa namanya?
Kalau serombongan saya itu ada beberapa teman dekat itu berbicara dan sepakat untuk bisa kembali ke Indonesia pada saat itu.
Tapi untuk orang lain.
Saya kurang begitu paham ya.
Tapi yang jelas.
Ada memang beberapa dari luar negeri itu juga seperti dari Tunisia, dari Perancis itu pada saat itu bisa kembali ke negara masing-masing, termasuk rombongan dari Indonesia.
Beberapa rombongan saya bisa kembali ke Indonesia.
Selama di sana sebetulnya kehidupan di sana bagaimana, Mas Syahrul?
Jadi kita sebagai istilahnya muhajir ya, pendatang di
Di Suriah itu mengikuti semua program, mengikuti semua apa namanya.
Semua alur yang telah ditetapkan daripada pemerintahan ISIS di sana.
Termasuk kalau saya tugasnya menjaga perbatasan antara pemerintah Suriah yang melawan dengan perbatasan ISIS saat itu.
Tapi ada beberapa tugas-tugas yang lain.
Itu sesuai dengan skill dan kemampuannya.
Oke, dari sisi lain seperti misalnya suplai makanan di sana.
Kemudian juga kesejahteraan kesehatan di sana sebetulnya bagaimana?
Kalau kesejahteraan tahun 2014 itu mungkin jaya-jayanya Khilafah Islamiyah ISIS ya.
Jadi sangat sejahtera pada saat itu.
Jadi makan, kesehatan semua dijamin dari pemerintahan ISIS pada saat itu.
Mas Syahrul, kami tahan dulu, tetap bergabung bersama kami.
Mungkin selanjutnya saya mau ke Prof Hikam.
Prof Hikam, Anda melihat ada orang-orang seperti Mas Syahrul begitu mengatakan bahwa sempat terjadi kebingungan.
Kemudian juga ada ketidaksesuaian begitu yang sebelumnya dijanjikan saat mereka dengan tiba mereka tiba di Suriah.
Kemudian Anda melihatnya bagaimana ini?
Maksudnya melihat apa ini?
Melihat bagaimana ketidaksesuaian antara yang dijanjikan oleh ISIS.
Dengan situasi sebenarnya saat mereka sudah tiba di Suria?
Ya itu menurut saya sih itu urusan daripada orang-orang yang menjadi kombatan itu.
Dan juga resiko yang harus mereka tanggung.
Ya kan ini kan bukan kerjasama G2G atau apa pun sehingga ada tanda tangan, ada kontrak antara pemerintah ini.
Ini kan adalah kombatan-kombatan ini adalah orang-orang yang mengkhianati negaranya sendiri, pergi ke tempat lain.
Untuk berjuang bagi pihak lain yang jelas adalah para teroris.
Nah, kalau Anda menanyakan lalu bagaimana saya melihat, ya itu resiko mereka.
Masa saya harus mengatakan bahwa harus kasihan atau gimana, ya enggak lah.
Kemudian ini yang kemudian menyebabkan mereka tetap tidak boleh dikembalikan ke tanah air.
Nah, itu lain lagi urusannya, berbeda.
Ini pemerintah Indonesia ini kan harus memutuskan bagaimana orang-orang yang kombatan ini.
Nah, pemerintah tentu menggunakan berbagai macam landasan.
Apakah itu landasan kemanusiaan, landasan keamanan nasional, landasan politik, landasan etik, dan lain sebagainya.
Jadi kalau perkara orang-orang pada kecewa itu tidak ada urusannya dengan pemerintah Indonesia.
Nanti orang bisa mereka pergi menjadi kombatan, menjadi teroris terus, oh ternyata saya menyesal.
Kemudian minta pemerintah untuk melindungi, minta balik.
Loh, itu logika apa yang bisa dipakai seperti itu?
Jadi pertanyaan Anda ini justru menurut saya sangat aneh ini.
Jadi sepertinya memang kalau Anda menurut Anda sudah pasti begitu ya, mereka yang sudah mengkhianati ideologi negara tidak boleh dikembalikan.
Menurut saya kalau dia volunteer, sukarela, ya bergabung dengan kelompok teroris ISIS.
Ya kan itu sama saja dengan mengkhianati Republik.
Indonesia. Emangnya dia minta izin kepada pemerintah, "Saya mau pergi sana, tolong diizinkan."
Ya tidak ada, wong itu bukan pemerintah yang sah, bahkan mereka dianggap sebagai musuh dunia.
Dan untuk Indonesia sendiri ISIS adalah musuh yang bukan hanya ideologis tetapi juga sangat berbahaya bagi keamanan.
Bagi saya mereka itu yang kombatan-kombatan itu sudah jelas pengkhianat.
Baik, nanti kita tanyakan ke Cak Anam, pemerintah sudah memutuskan untuk tidak memulangkan.
Apakah kemudian ada pelanggaran HAM di sini?
Usai jeda ya, Cak Anam, kita akan segera kembali, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ya, kembali di CNN Indonesia Prime News, kami lanjutkan dialog kami.
Cak Anam, tadi pemerintah sudah mengetuk palu tidak akan memulangkan WNI ex ISIS.
Begitu, apakah ini melanggar kemudian hak asasi manusia?
Yang pertama kali ini, kami akan dudukan perkara ini.
Bahwa ISIS ini adalah organisasi teroris yang menjadi musuh bersama.
Kejahatannya itu sangat keras.
Orang dibunuh, diviralkan dan lain sebagainya, itu nggak ada perdebatan.
Bahkan di internasional dalam komunitas hak asasi manusia dikejar ini, mau diadilin.
Jadi dalam spektrum itu sebenarnya ini adalah musuh bersama dalam konteks hak asasi manusia.
Crimes against humanity.
Macam-macam, ada kejahatan terhadap kemanusiaan bisa dipakai, kejahatan genosida bisa dipakai dan sebagainya.
Bagaimana dengan sikap pemerintah Indonesia dan bagaimana dengan Komnas?
Ini mau kami mau klarifikasi.
Jadi dalam pendekatan Komnas HAM itu, di samping ngomong soal hak asasi manusia dalam konteks manusianya,
Juga ada hak atas rasa aman.
Nah, di sinilah sebenarnya spektrum perspektifnya agak berbeda dengan pemerintah.
Jadi kalau bagi kami memang mendorong pemerintah untuk datang ke.
Ke Suriah, ambil mereka. Kenapa?
Penting untuk ngambil mereka karena kalau mereka tidak diambil.
Terus camp ini dibuka nantinya bulan Maret misalnya dengan berbagai informasi yang ada.
Karena Kurdistan macam-macam runtuh dan lain sebagainya.
Mereka liar, mereka masuk ke Indonesia dengan tanpa identifikasi dan lain sebagainya.
Itu rumit gitu. Itu juga menimbulkan ancaman yang serius terhadap keamanan kita.
Jadi dalam spektrum itu kita mau ngomong.
Bahwa memulangkan mereka dengan mengidentifikasi dengan ketat.
Itu juga bagian dari menjawab rasa aman.
Juta penduduk kita, itu yang pertama.
Ketika kita sudah bisa dapat itu, ya kan, jangan langsung dikumpulkan dengan masyarakat.
Tapi seleksi dulu dengan benar. Seleksi mana yang memang kombatan.
Jadi kami tidak menggunakan istilah anak-anak, perempuan, dan laki-laki, enggak.
Kami ngomongnya kombatan, karena kombatan itu juga bisa nyasar perempuan.
Juga bisa nyasar anak-anak, walaupun perlakuan nanti berbeda.
Nah, dalam konteks itu terapkan.
Pasal 12A, 12B dalam undang-undang terorisme karena itu bisa menjangkau.
Jadi undang-undang terorisme itu direvisi tahun 2018.
Itu untuk merespon problem ISIS ini karena kita nggak punya jangkauan waktu itu.
Jadi pasal 12B misalnya mengatakan siapa pun yang ikut pelatihan militer dan sebagainya.
Dalam organisasi terorisme, melakukan rencana maupun tindakan terorisme di luar negeri.
Itu bisa dihukum di sini.
Makanya clear di kita.
Kan kita nggak jelas nih datanya.
Apakah betul 689 orang?
Apakah tidak lebih dan lain sebagainya.
Oleh karenanya, karena mereka saat ini ada di camp.
Lebih potensial untuk kita identifikasi.
Kita ambil entah ditaruh di mana, misalnya di satu tempat baru diklasifikasi.
Yang kombatan ya diadili.
Semaksimal mungkin. Itu ancaman hukumnya juga serius loh.
Tahun, adili dengan benar, adili dengan akuntabel.
Yang terpapar ya diradikalisasi.
Sehingga kalau orang yang terpapar diradikalisasi bisa menarasikan bahwa.
ISIS itu memang penjahat hak asasi manusia.
Memang pelaku penipu dan sebagainya dalam konteks gitu.
Jadi tidak ada orang yang terpapar kembali.
Jadi, nah ini kan sudah terlanjur nih pemerintah, walaupun kami belum yakin.
Apakah itu final ataukah tidak kan kita belum tahu.
Karena ini sudah ngomong kita tidak punya rencana.
kalau kemarin kemarin ngomong tidak ada rencana

itu anak anak yatim piatu
Kalau kami pendekatannya sekali lagi bukan soal umur, bukan soal jenis kelamin.
Tapi kombatan ataukah tidak, karena itu treatmentnya akan berbeda.
Prof Ikam setuju atau tidak ini harus dikategorikan atau diidentifikasi?
Mana kombatan, mana yang tidak, kemudian diberikan treatment treatment tertentu.
Ya, terakhir saya ngomong di sini kira-kira 2 hari atau 3 hari yang lalu.
Saya mengatakan apa yang diputuskan oleh pemerintah.
Kalau mereka atau pemerintah itu tidak memulangkan itu sudah tepat.
Karena pemerintah mempunyai hak untuk membuat kebijakan seperti itu.
Dan menggunakan mulai dari konstitusi sampai peraturan peraturan yang detail tadi itu bisa diterapkan.
Nah, apa yang dikatakan oleh Mas Khairul Anam ini, menurut saya itu kan skenario alternatif.
Bukan kepada apakah kebijakan yang diambil pemerintah itu tepat atau sah.
Nah, kalau saya memberikan alternatif mungkin agak berbeda.
Karena masalah apa namanya kombatan ISIS yang ada di sana itu.
Yang sekarang ditahan oleh pemerintah atau penguasa apa namanya Syria atau Kurdistan itu.
Adalah masalah internasional.
Bukan orang Indonesia aja loh Mas, Anda harus tahu ini.
Ada orang dari Amerika, dari Eropa, ada dari Afrika.
Iya, dan lain sebagainya.
Cara menjaga mereka itu gampang sekali diterobos.
Bisa mereka pada lari dan lain sebagainya.
Maka menurut saya ini sudah menjadi international problem.
Daripada Indonesia kemudian mengambil pulang dengan resiko akan menciptakan berbagai persoalan masyarakat.
Strategis, politis, keamanan, ya.
Dan juga psikologis dari masyarakat.
Saya kira Indonesia bersama sama dengan pemerintah pemerintah asing itu melakukan semacam kerjasama.
Bagaimana mengurusi ini?
Karena masalahnya bukan hanya teroris.
Tapi ada masalah kemanusiaan anak-anak.
Ada masalah refugee dari host country seperti dari Syria dan Irak dan lain sebagainya.
Kalau ini bisa dilakukan, dan sekarang masih sulit mas saya harus mengatakan jujur bahwa Amerika dan Eropa masih sangat enggan untuk berbicara seperti itu.
Ya, saya alternatifnya daripada kemudian memulangkan ini dan menciptakan kegaduhan kegaduhan baru.
Dan menurut saya secara logis, strategis.
Memang 600 orang kombatan, kalau itu 600 betul ya, kombatannya saja.
Katakanlah enggak 600, misalnya 300 atau 400.
Itu Anda bisa membayangkan kalau dia tiba di Indonesia, walaupun menurut Mas Anam tadi gagasan senarionya sangat canggih, dipisahkan, dikategorikan, pasti harus dipisahkan, dikategorikan.
Dan kemudian ada yang terpapar dan enggak.
Menurut saya untuk sementara ini.
Apa yang dilakukan pemerintah prinsipnya kemudian tidak memulangkan ini menurut saya sudah tepat.
Hanya masalahnya kemudian apa kemudian yang harus dilakukan skenario berikutnya yang make sense dan bisa menjaga ketentraman serta psikologi bagi bangsa Indonesia.
Kalau yang sekarang make sense atau tidak menurut Anda?
Deradikalisasi segala macam. Kalau
Memutuskan untuk tidak memulangkan. Deradikalisasi itu juga harus dipahami secara jelas.
Yang dimaksud deradikalisasi itu apa?
Apakah kemudian membina mantan teroris, apakah kemudian membina juga yang belum pernah tersentuh dan lain sebagainya, itu masih masuk dalam deradikalisasi.
Kalau dalam buku saya, deradikalisasi itu adalah kerja masyarakat sipil juga, bukan pemerintah.
Nah, kalau pemulangan itu, makanya saya bilang untuk sementara yang dilakukan pemerintah sekarang ini sudah tepat dan masuk akal.
Karena pemerintah kan tidak hanya berbicara mengenai Komnas HAM, concern terhadap kemanusiaan saja.
Pemerintah juga harus berbicara tentang bagaimana sikap masyarakat, bagaimana strategi politik, bagaimana terutama keamanan nasional.
Itu yang kemudian membuat masalahnya menjadi kompleks dan prinsipnya kalau di dalam bahasa usul fikih atau Islam itu ada dalilnya namanya darul mafasid muqaddam ala jalbil masolih.
Mencegah terjadinya keburukan, ya mafasid, kerusakan, itu jauh lebih penting daripada mencari kebaikan-kebaikan yang masih spekulatif.
Kalau kami sebenarnya itu alternatif pertama.
Karena memang kami melihat seperti tadi diceritakan oleh Mas ini siapa yang mantan ex ISIS, bahwa mereka punya keterampilan.
Mereka punya keterampilan survival, mereka punya keterampilan militer dan sebagainya.
Dan bukan tidak kalah dengan militer yang ada di Republik Indonesia.
Mereka memang canggih gitu.
Memang problem di kita adalah kita tidak bisa masuk ke sana, mengidentifikasi, mengawasi secara melekat.
Oleh karenanya pada waktu mereka di camp, menurut kami di grab lah.
Sehingga kita punya identifikasi dan sebagainya. Itu alternatif pertama.
Alternatif yang kedua, bekerja sama dengan internasional.
Karena di internasional itu sekarang ini lagi mau mendorong.
Menurut Anda make sense, Mas ya?
Mendorong internasional bikin tribunal spesifik ngomong soal kejahatan terorisme ini.
Dan itu sudah mulai bergulir di Dewan Keamanan beberapa waktu terakhir ini juga dibahas.
Nah, tinggal karena Indonesia juga bagian dari Dewan Keamanan saat ini, ya harus ambil take lead gitu loh.
Jadi tidak hanya diem saja ribut di Indonesia A, B, C dan sebagainya.
Take lead itu bikin proposal untuk dibahas.
Bagaimana merumuskan sebuah pengadilan yang bisa mengadili mereka semua ini yang kombatan. Gitu.
Soal pengadilannya di Indonesia, soal pengadilannya di Den Haag atau di mana pun itu soal nomor dua.
Tapi itu bisa didorong untuk take lead itu.
Kalau saya sih Mas bukan hanya soal pengadilannya.
Tapi juga penyelesaian bagaimana menyelesaikan para kombatan dan familinya ini.
Pasti akan ada, bukan pengadilan saja. Oh iya, yang ketiga memang terutama soal anak-anak ya, karena ini kan masa depan yang tinggi. Anak-anak itu kata
Kategorinya memang ada yang kombatan, ada yang tidak. Tapi clear dua-duanya ini melihat bagaimana kekejaman berlangsung. Minimal pemulihan psikologi.
Itu penting gitu. Itu kan ya memang harus ada pendekatan komprehensif ini semua. Jadi anak-anak harus komprehensif, perempuan juga harus komprehensif, kombatan juga harus komprehensif. Jadi itu semua. Cak Anam, Prof Hikam, nanti kita akan tanya juga kepada Mas Syahrul bagaimana sebetulnya proses yang telah dijalani oleh
Begitu setelah sampai di Indonesia menjalani proses-proses tersebut hingga kemudian bisa berbicara kepada kita di depan media. Usai jeda, CNN Indonesia Prime News segera kembali. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News, masih bergabung bersama saya ada Syahrul Munif, mantan kombatan ISIS, kemudian juga ada Prof Hikam dan juga Ca Anam. Saya ke Mas Syahrul lagi. Mas Syahrul, bagaimana proses yang Anda jalani selama ini setelah Anda kembali dari Suriah ke Indonesia begitu?

anak anak itu kategorinya memang ada yang kombatan ada yang tidak

minimal pemulihan psikologi itu penting gitu
itu kan ya memang harus ada pendekatan komprehensif ini semua
jadi anak anak harus komprehensif perempuan juga harus komprehensif kombatan juga harus komprehensif
Jadi sangat penting dan itu pokok gitu. Kalau enggak, nanti misalnya nih, kalau betulan Maret.

usai jeda cnn indonesia prime news segera kembali
Itu juga hak penting gitu. Jadi kami concernnya itu di Komnas ini tidak hanya soal nilai-nilai kemanusiaan itu pastilah. Tapi bahwa di HAM itu juga ada tanggung jawab pemerintah untuk menjamin rasa aman. Lah kami menawarkan.
Metode kayak begitu menjamin rasa amannya. Ya, Prof Hikam mungkin terakhir, bagaimana? Apakah yang tadi dijelaskan oleh Chairman ini mungkin dilakukan pada saat ini atau mungkin

Kemudian kalau kemudian buat tim khusus untuk melakukan penyelidikan itu, ya itu what next yang kemudian menurut saya bagus, Mas. Hanya masalahnya di sinilah saya selalu mengatakan bahwa pemerintah harus bekerja sama dengan masyarakat.
dan cnn indonesia prime news akan kembali
Berikut ini dengan informasi tentang Otoritas Jasa Keuangan dan korban gagal bayar asuransi Jiwasraya menggelar rapat tertutup.
Untuk membahas nasib pembayaran.